Kebakaran? Terus gimana kondisi kamu sekarang?
Alhamdulillah gak apa-apa. Aku sama Abi baik-baik aja.
Kami berdua sementara ini numpang di rumah Dokter Fahri.
Ya ampun Dewi, harusnya kamu tuh jangan nyusahin orang lain lah, nggak enak.
Aku udah nolak. Tapi Dokter Fahri mencoba untuk meyakinkan aku.
Dan aku memang gak ada pilihan lain. Aku gak tahu aku harus ke mana.
Kok kamu gak punya pilihan gitu sih, Wi?
Kamu lupa, aku ini kan tante kandungnya Abi. Sedangkan dokter Fahri kan cuma dokternya aja.
Papa kok tidur di mobil?
Papa cuma kecapean.
Aja. Sini. Papa bau, mandi sana biar bersih. Ma.
Papa tidur di mobil nih.
Sayang, Cherry tunggu di mobil ya, Nak.
Aku ngerti kok.
Belakangan ini kamu mau unjuk gigi.
Pengen aku menghormati suamiku.
Atau kamu pengen aku takut sama kamu?
Tapi apa yang kamu lakuin saat ini?
Sangat menjatuhkan harga diriku depan security, depan pembantu, Bang John, dan juga anakku, Mas.
Tidak akan terampuni.
Siapa yang minta pengampunan dari kamu?
Kamu pikir kamu Tuhan?
Kamu boleh ngelakuin apa aja yang kamu mau.
Tapi ingat, aku gak pernah takut sama kamu.
Lagian apa sih yang kamu pengen lakuin ke aku?
Kamu pengen buang aku ke jalanan?
Supaya aku menderita.
Penderitaan itu udah jadi makanan aku dari kecil.
kamu mau jalanin ke jalanan
kamu mau jalanin ke jalanan
Kamu.

kamu mau jalanin ke jalanan
Satu hal yang harus kamu tahu, Nisa.
Hati-hati sama muaknya orang yang sabar.

kenapa sampai ini
Parah juga kebakarannya.
Pasti kemungkinan gak selamat.
Nis, kamu aja yang turun.
Ya udah oke, aku turun.
Oh, Bu, Bu, tunggu sebentar ya.
Saya boleh nanya nggak, Bu?
Tentang apa ya, Bu?
Tentang kebakaran semalam.
Saya ini temannya Ibu Dewi.
Bagaimana kondisi Ibu Dewi sama Abi.
Apa kena luka bakar berapa persen?
Atau kemungkinan mereka nggak selamat, Bu.
Alhamdulillah dengan pertolongan Allah.
Ibu Dewi dan Abi selamat, Bu.
Dan sekarang mereka dibawa sama Dokter Fahri.
Pakai acara selamat.
Buyar semua impian aku hidup tenang tanpa mereka.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Bu.
Kamu apa kabar sih?
Terus tiba-tiba aku inget sama Abi.
Ingat Abi kenapa?
Ya, aku kan tantenya.
Abi, jadi wajar lah aku khawatir sama dia.
Sekarang ini kondisi aku lagi kurang baik.
Aku baru aja dapat musibah.
Musibah apa, Dewi?
Rumah kontrakan yang aku tempatin yang disewa oleh Mas Bayu baru aja kebakaran.
Dan keadaannya cukup parah.
Terus gimana kondisi kamu sekarang?
alhamdulillah gak apa apa
Aku sama Abi baik-baik aja.
Kami berdua sementara ini numpang di rumah Dokter Fahri.
Ya ampun, Dewi.
Harusnya kamu tuh jangan nyusahin orang lain lah.
Aku udah nolak.
Tapi Dokter Fahri mencoba untuk meyakinkan aku.
Dan aku memang gak ada pilihan lain.
Aku nggak tahu aku harus ke mana.
Kok kamu gak punya pilihan gitu sih, Wi?
Kamu lupa, aku ini kan tante kandungnya Abi.
Sedangkan dokter Fahri kan cuma dokternya aja.
Ya Allah, Nis.
Sebenarnya aku juga gak enak.
Pas banget kamu telpon.
Aku mau minta bantuan kamu, Nis.
Boleh nggak kalau aku pinjam uang sama kamu untuk cari kontrakan baru?
Pinjam uang sama aku.
Ya jelas boleh lah, Wi.
Apalagi buat kepentingan Abi kan?
Aku kan tantenya Abi.
Justru aku sebagai tantenya tuh sangat peduli sama dia.
Mau tahu kondisinya seperti apa.
Dan aku juga udah janji sama kamu kan.
Kalau mau tanggung jawab sepenuhnya atas Abi.
Dan aku juga berterima kasih sama kamu, Dewi.
Karena kamu udah mau ngerawat Abi demi aku.
Makasih banyak ya, Nis.
Nah, gitu dong.
Kebetulan kan teman aku ada yang kontrakin rumahnya.
Aku hubungi dia dulu ya.
Nanti aku SMS alamatnya.
Nggak nyangka aku, acting kamu sedahsyat itu.
Itu baru awal, Bang.
Rencanaku lebih gila lagi.
Gak salah aku deketin dia untuk memuluskan rencanaku.
Aku juga mesti harus hati-hati sama nih perempuan.
Dia nggak sebodoh yang aku kira.
Pintunya kan dibuka.
Kenapa harus ketok juga?
Kalau ada orang tua.
Atau siapa pun harus ketuk pintu dulu.
Makasih, Dok, udah ingetin Abi terus.
Ini kok udah ganteng banget.
Pakai baju dari siapa?
Baju buat Abi sama Bu Dewi.
Ya, saya tahu paling.
Mungkin butuh untuk hari ini.
Bu Dewi mau siap siap dulu.
Tante sarapan bareng.
Abi seneng deh tinggal di sini.
Enak, ada kolam berenangnya.
Tapi kita di sini cuma sementara, Abi.
Tante Dewi udah.
Ada tempat lain buat kita berdua.
Abi senang tinggal di sini.
Juga, nggak bisa lama-lama kita di sini.
Bu Dewi, kan saya sudah bilang.
Ini sama sekali tidak ngerepotin saya ya.
Juga ya saya tahu nanti mau pindah ke tempat yang baru butuh proses yang lama.
Ya nggak mungkin secepat itu.
Jadi nggak apa-apa untuk tinggal di sini.
Toh juga nanti akan ada suster yang bisa datang ke sini untuk jagain.
Abi, Abi sarapan duluan.
Saya terima kasih sekali untuk kebaikan dokter ya.
Mungkin saya nggak bisa balas semuanya dengan sempurna.
Saya rasa dokter juga nggak perlu masuk terlalu jauh ke dalam kehidupan pribadi saya dan Abi.
Saya cuma nggak mau nanti dokter menyulitkan diri dokter sendiri.
Saya menghargai permintaan Bu Dewi.
Tapi nanti kalau sudah siap.
Biar saya yang nganterin ke tempat yang baru.
Bu Dewi gak bisa nolak.
Silakan, siap. Saya tunggu.
Ini.